Kapolda Metro Jaya Irjen Pol Fadil Imran meninjau pelaksanaan vaksinasi di sejumlah
Titik di Jakarta Barat. Komandan Lapangan Satgas COVID-19 RSD Wisma Atlet, Letkol TNI.
Laut M. Arifin juga nampak hadir dalam kunjungan ke lokasi vaksinasi tersebut. Terdapat 5.400 dosis.
Vaksin yang disuntikan pada gelombang kedua vaksinasi hari ini di 50 titik yang terdiri.
Dari 35 kampung tangguh dan 15 lokasi pelayanan publik di DKI Jakarta. Kapolda Metro Jaya menyebut
Kegiatan vaksinasi yang dilakukan akan terus dilanjutkan untuk mendukung program vaksinasi.
Nasional. Program ini adalah wujud nyata dari keterlibatan Polri dalam mendukung.
Melalui sumber daya yang dimiliki, program vaksinasi nasional. Kami berharap selanjutnya.
Tahap ketiga nanti tetap bekerja sama dengan Yayasan Global CEO akan melaksanakan.
Gerakan vaksinasi nasional di permukiman kumuh. Program vaksinasi yang menyasar lansia, pelayan.
Publik dan karyawan swasta ini merupakan kerjasama Kepolisian Republik Indonesia.
Yayasan Global CEO, dan perusahaan swasta. Ini sebuah program yang sangat bagus membantu.
Pemerintah mempercepat vaksinasi nasional. Jadi akan mempercepat menjaga kesehatan masyarakat dan
Mempercepat pemulihan ekonomi nasional. Warga pun menyambut baik penyelenggaraan vaksinasi.
Yang dilakukan di sejumlah lokasi yang berdekatan dengan tempat tinggal mereka.
Alhamdulillah bagus, ya berjalan baik. Kita terima kasih pada pihak kepolisian. Kegiatan vaksinasi yang
Digelar untuk mengoptimalkan vaksinasi guna mengejar herd immunity ini turut melibatkan vaksinator.
Dari Polda, Kodam, dan dari tim Kobra RSD Wisma Atlet. Sufiani Tanjung, Fikri Adin, Jakarta.